Berdasarkan Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 10 Tahun 2020.
Pasien positif tanpa gejala wajib melakukan isolasi di sejumlah lokasi yang disediakan pemerintah.
Atau tidak melakukan isolasi mandiri di rumah.
Namun faktanya untuk menuju ke rumah sakit tersebut,
Pasien tidak bisa langsung mendapatkan fasilitas kesehatan.
Pasien harus mendapatkan rujukan dari puskesmas wilayah.
Sementara fasilitas kesehatan dan tenaga kesehatan terbatas.
Kalau proses rujukannya kembali lagi tuh ngelihat apakah saya layak apa enggak itu kan bisa.
Bisa apa enggak saya melakukan si isolasi mandiri ini.
Karena dari puskesmas sendiri sebenarnya udah gimana ya, kalau ngelihat tuh udah terlalu banyak.
Gitu loh, udah terlalu padat dan proses menuju ke Wisma Atletnya juga pasti nggak akan mungkin bisa langsung kan.
Saya harus melalui proses dari RT RW baru ke puskesmas dan segala macam.
Terus dari mereka juga mereka harus nge-swab saya lagi untuk mastiin apakah saya emang beneran positif atau enggak.
Dari situ baru saya di apa ya, istilahnya bukan direkomendasikan.
Dianjurkan atau gimana untuk berangkat ke Wisma Atlet.
Itu pun yang diantar oleh puskesmas.
Jadi benar-benar semuanya harus menunggu dari si proses puskesmas ini.
Sementara itu, Kementerian Kesehatan memperbarui aturan pencegahan dan pengendalian COVID-19.
Dalam aturan tersebut,
Mengganti istilah ODP, PDP, dan OTG.
Istilah itu diganti dengan pasien sembuh dan selesai isolasi COVID-19.
Pasien tanpa gejala tidak perlu melakukan pemeriksaan PCR lanjutan.
Dinyatakan selesai isolasi jika sudah menjalani isolasi mandiri selama 10 hari.
Sejak pengambilan spesimen diagnosis konfirmasi.
Sementara pasien dengan gejala berat yang dirawat di rumah sakit dinyatakan selesai isolasi.
Apabila telah mendapatkan hasil pemeriksaan PCR lanjutan satu kali negatif.
Ditambah minimal 3.
Hari tidak lagi menunjukkan gejala demam dan gangguan pernapasan.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito memastikan.
Fasilitas kesehatan seperti isolasi mandiri dan tes PCR lanjutan ditanggung pemerintah.
Di fasilitas kesehatan rujukan.
Maka otomatis ia harus melakukan isolasi.
Salah satunya memanfaatkan fasilitas kesehatan yang sudah disediakan oleh.
Khusus untuk DKI, fasilitas yang disediakan untuk isolasi mandiri adalah di
Flat isolasi mandiri Kemayoran dalam lingkungan Rumah Sakit Darurat COVID Wisma Atlet.
Yaitu tower 4 dan 5.
Untuk pelaksanaan yang kaitannya dengan swab itu apabila untuk penderita.
Maka untuk di fasilitas pelayanan publik.
Milik pemerintah, semuanya ditanggung oleh pemerintah.
Demikian juga untuk isolasi mandiri juga ditanggung oleh pemerintah.
Berdasarkan data pemantauan COVID DKI Jakarta dari akhir Januari hingga 18 September 2021,
Sebanyak 4.739 pasien yang dirawat dan sebanyak 8.000 lebih pasien yang melakukan isolasi mandiri.
Nesya Megawati, Devi Fitriani, Jakarta.